Cu, pulanglah, Cu.
Suster Dora, sepertinya ada orang yang muntah-muntah.
Sehingga semua penderitaan yang sangat mengerikan itu.
Harus kamu tanggung.
Kita harus mengakhiri semua.
Apa yang mungkin diperbuat ayahku saat ini?
Adalah jalan yang terbaik bagi anakku Santi.
Hentikanlah dia, ya Allah.
Akan ada tumbal.
Dan korban-korban lainnya, cu.
Dan itu tidak boleh dibiarkan, kan?
Tidak boleh, Cu.
Karena kelak kau akan lebih menderita.
Dan ibumu sekarang ini.
Sangat berat hati kakek melakukan ini, Cu.
Suster Dora, sepertinya ada orang yang muntah-muntah.
Suster, sepertinya dari kamar Santi.
Coba lihat dulu sebentar.
Baik, saya segera ke sana. Nadia.
Apanya?
Sudah ada kepastian mengenai penyebab kematiannya, Dok? Ya, serangan jantung mendadak.
Ulat yang sangat langka, Ndra. Dan hanya bisa ditemukan pada bambu kuning yang batangnya
Dibolongi dan dibiarkan membusuk. Apabila diberi mantra, ulat yang berkembang biak.
Bambu ini dapat menjadi pembunuh yang sangat mematikan, Ram. Maksudnya, Sus?
Bukankah dokter tadi mengatakan korban mengalami serangan jantung mendadak? Ya.
Saya menganjurkan, dok. Bagaimana kalau korban diberi sinar X? Mau diotopsi sekalian juga lebih
Untuk? Ulat-ulat itu, dokter.
Dan Anda bisa menemukannya pada jantung Pak Sumawinata.
Pak Indra, siapa sesungguhnya rekan Anda ini?
Nadia, lengkapnya Nyi Ayu Nadia, seorang paranormal, dok. Nadia, dok. Dokter Anwar.
Dan apabila saya mengingat dari pembicaraannya Indra, saya berani bertaruh.
Kalau daun sirih itu milik korban. Tapi sepertinya ada terjadi kesalahan.
hai apa hasilnya
Tidak mungkin korban jauh-jauh datang kemari hanya untuk membunuh diri, dok.
Memang tidak. Dia datang ke sini kan untuk membesuk cucunya.
Ya, dan ada kemungkinan untuk membunuh.
Tapi apa boleh buat, Pak Somawinata sudah meninggal dan kita bisa menemukannya.
Jawaban dari orang lain. Tapi sebetulnya saya tidak begitu yakin. Benar, Pak.
Abah tidak mengatakan apa-apa.
Apalagi memperlihatkan daun sirih.
Kalau saya dapat mengakhiri hidup saya.
Dan tanpa rasa sakit.
Perkenankan saya melihat jenazah ayah saya, Pak.
Berapa menit saja.
Apalagi lebih baik besok pagi.
Kamu dengar itu, Indra?
Bukankah itu sudah keterlaluan?
Ada apa dengan kamu, Indra?
Sebaliknya dari membiarkan, Bu.
Saya dan teman saya Nadia ini.
Justru sangat mengkhawatirkan keadaan ibu.
Terlebih lagi pada saat
Ibu tidak mengerti.
Begini saja, Bu.
Ibu jawab saja semua pertanyaan.
Yang diajukan oleh petugas pemeriksa.
Nanti ibu akan mengerti sendiri.
Abah tidak mengatakan apa-apa.
Bahwa dia juga sama seperti saya.
Sangat mencintai Santi.
Penjaga keburu datang.
Dan ayah disuruh pergi.
Kita kembali ke pokok permasalahan yang semula.
Di sini disebutkan.
Korban pertama Dudung.
Dengan usia 32 tahun.
Hansip masih tetangga satu RT dengan Nyonya Sumi.
Dia ikut ronda bersama teman-temannya.
Kemudian Dudung merasa tidak enak badan.
Dan minta pamit pada teman-temannya untuk pulang.
Tapi tidak pernah sampai di rumah.
Dan dia ditemukan tewas.
Menit setelah meninggalkan pos ronda.
Dengan leher yang robek menganga.
Ada 5 kasus dengan modus operandi yang sama.
Pernah satu kuliah dengan Santi.
Dan yang terakhir.
Pada kasus Rusman.
Ada sejumlah saksi.
Yang memberikan keterangan di bawah sumpah.
Sedang mengikuti pertemuan keluarga di Kebayoran.